Ya, pemirsa, gaya berbusana Presiden Jokowi sering kali menjadi sorotan masyarakat Indonesia.
Mulai dari jaketnya hingga sekarang ini nih batik yang sering digunakan oleh Pak Jokowi tidak jarang.
Ini menjadi inspirasi dan juga dicontek begitu ya oleh masyarakat Indonesia.
Namanya adalah batik jeans.
Aduh, namanya batik jenis apa ya maksud saya ya.
Batik jenis apa yang sering digunakan presiden?
Dan ini laku di pasaran, dijual di mana-mana. Kita lihat informasinya.
Dalam beberapa kesempatan, Presiden Jokowi yang identik dengan kemeja putih berlengan panjang terlihat menggunakan kemeja batik.
Dari menyambut tamu kenegaraan, acara peresmian, hingga memimpin rapat kabinet.
Kemeja batik yang dikenakan Jokowi ternyata menjadi tren dan digandrungi banyak orang.
Permintaan motif batik yang identik dengan Jokowi turut dirasakan oleh Detikno.
Pedagang batik di salah satu pusat perbelanjaan batik di Jakarta Pusat.
Khusus menjual batik khas Solo.
Batik Jokowi itu sebenarnya temanya batik Solo, tapi bukan nama Jokowi.
Pastinya batik Sogan yang mempunyai ciri khas warna kayu, warna coklat gitu.
Kalau batiknya Pak Presiden kita, itu kan semua batik sekarang beliau pakai seluruh Indonesia kan.
Mau dari yang Papua, tenunnya NTT, batiknya Pekalongan.
Cirebon punya, terus batiknya Lasem, yang di pesisir rata-rata, semua ada.
Ita Sumpit, penggemar batik asal Manado ini adalah salah satu langganan Detikno.
Ita selalu menyempatkan berbelanja batik setiap kali datang ke Jakarta.
Sebagai penggemar batik, Ita juga terinspirasi oleh motif batik yang digunakan Presiden Jokowi.
Ya pasti dong, beliau kan presidennya kita, presiden aja pakai, apalagi kita ya.
Jadi presiden jadi contoh ya.
Batik yang dikenakan Jokowi umumnya adalah batik tulis dan batik cap yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Karena melalui proses pembuatan yang cukup sulit dan menggunakan bahan-bahan alami, batik yang digunakan Jokowi umumnya dibanderol dengan harga tinggi.
Rata-rata harganya Rp1.500.000.
Namun di Thamrin City, Anda dapat menemukan batik ala Jokowi dengan harga yang lebih ramah di kantong.
Tentunya dengan kualitas yang turut.
Seperti batik print atau batik yang menggunakan pewarna kimia.
Anggar Fatani, Jakarta.